Selama kurang lebih 5 hingga 6 bulan terakhir, kekeringan ini melanda Kabupaten Bekasi khususnya di 10 kecamatan.
Dan kekeringan tersebut menyebabkan pasokan air bersih untuk konsumsi warga sehari-hari serta untuk pengairan sawah ini juga habis.
Salah satunya adalah di sini ini adalah toren ataupun tempat penampungan air hasil dari bantuan Pemkab Bekasi.
Yang mana ini merupakan salah satu bantuan yang datang beberapa hari lalu atau tepatnya 3 hari lalu.
Kita akan cek kondisi bantuan air yang ada di sini, apakah masih ada atau sudah habis.
Jika dibuka begitu ya kerannya ini memang sudah habis, sehingga memang warga kembali harus berusaha lebih giat.
Untuk bisa mendapatkan air bersih untuk kehidupan sehari-hari.
Salah satu strateginya adalah membuat penampungan-penampungan seperti ember ini.
Jika kita lihat di sini, air dari embernya itu terisi kurang lebih setengah dari ember.
Atau tong begitu, dan mereka biasanya ambil dari balongan ataupun rawa-rawa yang biasanya terisi air.
Ataupun mereka juga membeli air dari sejumlah tukang air yang berada di sekitaran Kecamatan Tarumajaya ini.
Dan untuk mengetahui bagaimana kondisi penampungan air yang ada di rumah-rumah warga, saat ini saya sudah berada dengan salah satu warga ya Bu ya.
Ibu Nimi, Ibu bisa lihat bagaimana kondisi air yang ada di sini?
Iya, boleh, Bu.
Kasih tunjuk air yang biasa digunakan oleh ibu di sini.
Oke, ini jadi kondisi air yang biasa digunakan oleh Ibu Nimi ya, Bu ya?
Kondisinya seperti apa, Bu? Ini bisa diceritakan.
Terus buat apa lagi biasanya?
Ini dapat airnya dari mana, Bu?
Selain nyendok di balongan, biasanya untuk dapat air bersih itu.
Caranya gimana, Bu?
Kalau air nyampe semobil berebut.
Pernah bawa blong di depan.
62, 61, berebut udah.
Buah mau gitu.
Tadi antri dulu, diantri dulu, diantri.
Diantre gitu, dibagiin.
Berapa lama datangnya biasanya?
Lama udah lagi.
Hari apa gituan?
Udah habis apa kita udah beli.
Kalau nggak ada bantuan, Bu?
Biasanya beli air.
Juga nggak ke tukang-tukang keliling?
Tukang keliling kan sepikul berapa?
Kalau marjoram kan murah.
Berarti Haji Rohim itu yang punya sumur bor dalam ya, Bu, ya?
Sehingga airnya bisa didapat juga air yang jernih.
Aja boleh beli juga pakai mobil.
Tiga mobil dimuatin gitu.
Ada tempat gitu.
Jadi kita pernah beli sama dia.
Rumahnya belor.
Dan sebenarnya warga di sini juga memiliki sumur bor sendiri.
Namun karena air dari sumur tersebut sudah tercampur dengan air kali atau air sungai sehingga berasa asin.
Sedangkan air yang digunakan sehari-hari di sini bisa dilihat warnanya hijau.
Kalau misalnya dicium juga sedikit berbau kurang sedap.
Dan di tangan juga terasa lengket.
Sehingga harapannya dari pemerintah Kabupaten Bekasi bisa memberikan bantuan air bersih.
Seperti seminggu sekali atau 3 hari sekali juga diharapkan.
Bisa setiap hari memberi pasokan air bersih untuk warga di Kecamatan Tarumajaya ini.
Satrio Adi, Daud Thompson, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.